Suasana haru menyelimuti rumah duka Adipati Kenzo Ibrahim, korban tewas akibat tersengat listrik di Jalan Tanah Pasir, Penjaringan, Jakarta Utara.
Ia tewas tersetrum tiang lampu lapangan Rusunawa Penjaringan pada Minggu malam lalu.
Kerabat korban terus berdatangan ke rumah duka di Jalan Tanah Pasir, Penjaringan, Senin siang.
Atas tragedi ini, ayah korban meminta pihak pengelola rusun bertanggung jawab.
Kasus ini ditangani Polsek Penjaringan, adapun jasad korban sudah dimakamkan pada Senin sore.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan enggan menanggapi kasus tersebut.
Ditemui di Hotel Grand Cempaka, Jakarta Pusat, Selasa pagi, Anies lebih memilih diam dan enggan menanggapi pertanyaan yang dilontarkan awak media.